Ke informasi olahraga, Bali United keluar sebagai juara kompetisi Liga 1 2021-2022 dengan skor 3.
Usai mengalahkan Persik Kediri di Stadion Kapten I Wayan Dipta, Gianyar, Bali, Kamis malam.
Liga 1 tahun ini digelar tanpa kehadiran penonton untuk mengantisipasi penyebaran kasus COVID-19.
Penambahan 3 gol bagi Bali United dicetak oleh Ilija Spasojevic, Rahmat, dan Stefano Jance Lilipali.
Sementara satu gol untuk Persik Kediri merupakan gol bunuh diri dari pemain Bali United Imade Andika Pradana di gawang Persik Kediri.
Kemenangan Bali United pada kompetisi BRI Liga 1 musim 2021-2022 merupakan kemenangan untuk kedua kalinya setelah Liga 1 musim 2019 lalu.
Tahun ini Bali United mengumpulkan skor tertinggi, yaitu 76 poin, disusul Persib Bandung 69 poin, Bhayangkara FC 66 poin.
Arema FC dan Persebaya masing-masing 65 dan 63 poin.
Pelatih Kepala Bali United Alessandro Stefano Cugurra menyebut meski timnya bermain sangat baik, dia tak menampik jika Persik Kediri bermain tangguh selama permainan.
Sementara itu, pemain Bali United yang juga pencetak gol terbanyak pada BRI Liga 1 tahun ini, Ilija Spasojevic mengaku Bali United tahun ini bermain luar biasa dan memiliki kerjasama yang cukup baik.
Bagus yang Persik Kediri, kita bisa selesai kompetisi dengan kita bisa tambah poin. Kita tahu kita punya yang rekor yang poin sekarang di Liga 1. Kejar di dalam box.
Saya tidak banyak bergerak, itu tugas saya dari pelatih. Jadi tugas saya di lapangan adalah tunggu, tunggu di box, tunggu bola karena saya ada insting untuk mencetak gol.
Jadi saya sangat tergantung dari rekan-rekan.
Jadi pola permainan Bali United.
Bo seni sana luar biasa menurut saya.